Hilirisasi atau peningkatan nilai tambah komoditas sebelum dipasarkan atau diekspor menjadi kunci pertumbuhan ekonomi negara.
Melalui pertumbuhan ekonomi ini, Indonesia diharapkan mampu bertahan menghadapi resesi global yang diperkirakan terjadi di tahun 2022.
Presiden Joko Widodo menjabarkan menurut data, nilai ekspor bahan mentah nikel 4 hingga 7 tahun lalu hanya berada di kisaran 1,1 miliar dolar Amerika Serikat per tahun.
Namun sejak Indonesia memiliki smelter di tahun 2021 untuk hilirisasi produk, nilai ekspor meningkat signifikan menjadi 20,8 miliar dolar Amerika Serikat per tahun.
Tidak bisa lagi kita mengekspor dalam bentuk bahan mentah, mengekspor dalam bentuk raw material. Tidak.
Begitu kita dapatkan investasinya, ada yang bangun, bekerja sama dengan luar, dengan.
Dalam atau pusat dengan daerah, Jakarta dengan daerah.
Namun investasi ke dalam negeri diperlukan untuk mendorong hilirisasi industri.
Menteri Investasi atau Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Bahlil Lahadalia mengatakan,
Di tahun 2021, Indonesia berhasil mencapai target investasi Rp900 triliun.
Di tahun 2022, target naik menjadi Rp1.200 triliun.
Dan hingga bulan November,
Sudah tercapai 74,4%.
Investasi ini terbagi di berbagai daerah di Indonesia.
Target investasi di Jawa dan luar Jawa.
Seperti apa yang Bapak Presiden arahkan kepada kami.
Sejak 2020 kuartal ketiga sampai dengan 2022 kuartal ketiga.
Alhamdulillah di luar Pulau Jawa Presiden sudah lebih mayoritas.
Bahkan foreign direct investment sekarang yang masuk.
Itu sudah lebih.
Banyak di Palu, Maluku Utara, Sumatera, Riau khususnya, Bapak Presiden.
Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi,
Meminta tidak ada yang menghalangi investasi masuk ke Indonesia.
Alasannya, investasi tersebut akan mendorong pertumbuhan ekonomi negara.
sejak tahun dua ribu tujuh belas indonesia menjadi salah satu negara asean
yang banyak menerima investasi asing
Satu negara ASEAN yang banyak menerima investasi asing.
jadi yang di negara asean yang banyak menerima investasi asing yang banyak menerima investasi asing

Yang menarik investasi ke dalam negerinya.
Kalau Singapura memang tempat mereka singgah.
Tapi kalau kita, dia investasi tempat kita.
Oleh karena itu tadi apa yang disampaikan Bapak Presiden.
Kita semua harus kompak.
Jangan mempersulit investor datang ke tempat kita.
Kita membangun ekosistem, bukan memberikan proyek.
Panjaitan juga mengatakan saat ini masih ada 30,9 miliar dolar Amerika pipeline investasi.
Yang sedang menunggu persetujuan perizinan ataupun dalam tahap konstruksi.
Presiden Joko Widodo menekankan kepada Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Agar target investasi tahun 2022 sebesar 1.200 triliun rupiah bisa terrealisasi.
Jokowi mengingatkan konsekuensi pada pertumbuhan ekonomi bila realisasi investasi tidak mencapai target.
Ini disampaikan Jokowi saat pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Investasi 2022.
Hilirisasi dan Kemitraan untuk Investasi Berkeadilan di Jakarta, Rabu pagi.
Jokowi menekankan pentingnya target investasi di akhir tahun ini tercapai.
Sebab nilai investasi yang masuk akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi.
Jokowi menyoroti pertumbuhan ekonomi kuartal ketiga tahun 2020.
Sebesar 5,72% yang harus diwaspadai agar tidak menurun.
Karena target investasi yang tidak tercapai.
Karena itu Jokowi mengingatkan Kementerian Investasi agar target 1.200 triliun rupiah dapat dicapai secara optimal.
Tahun 2022, 1.200 triliun.
Tadi Pak Menteri Investasi menyampaikan pasti tercapai.
Tapi kita lihat nanti di akhir tahun.
Nanti kalau nggak tercapai mohon maaf Pak.